Dari awal kami tidak menginginkan peperangan ini.
Tapi maaf, kami terpaksa melakukannya.
Jika kalian semua para penguasa.
Tidak mudah, saudaraku.
Mereka sudah mengejar.
kami tak akan mestikan
Aku peringatkan sekali lagi, Jaka.
Aku tidak akan menyakitimu.
Aku harus menurut pada putraku sendiri.
Akhirnya ada yang lewat juga.
Ada gadis cantik.
Sepertinya malam ini akan menjadi malam yang indah.
Kurang ajar kalian.
Wah.
aku tidak apa apa bopo
Ada rezeki buat kita.
Kita bisa melanjutkan hidup kita dengan
Ini.
Namamu adalah Anandia.
Kita sudah berteman dari kecil.
Ternyata pertemanan kita.
Berubah menjadi sebuah hubungan cinta.
Bukan begitu, Bopo?
Dan ada satu hal lagi yang perlu kamu tahu.
Aku benar-benar tidak menyangka kalau kamu harus mengalami kejadian mengerikan seperti kemarin.
Kamu mengalami musibah, rumah kamu habis terbakar.
Lalu kamu harus kehilangan kedua orang tuamu pada saat itu.
Tapi tenang saja.
Kamu gak usah khawatir.
Mulai sekarang, aku akan selalu ada untuk lindungi kamu.
Untuk menjaga kamu.
Hentikan Jakatatu.
Masih ada kesempatan untuk menarik mundur pasukannya.
Kau bisa menceritakan masalahmu kepada aku, Jakataru.
Aku berjanji, aku akan bersedia untuk mendengarmu.
Maaf.
Aku bersedia menjelaskannya.
Sekarang sudah tidak ada waktu untuk itu.
Dari awal kami tidak menginginkan peperangan ini.
Kami terpaksa melakukannya.
Jika kalian semua para penguasa bersikeras menghalangi.
situation ini menakmati kesihatan

ya selamat datang
Maafkan Bopo. Cuma rumah seperti inilah yang bisa Bopo dapatkan.
Karena tidak banyak kenalan Bopo di desa ini.
Tapi menurut Bopo, ini cukup untuk kita.
Tidak apa-apa, Bopo. Seperti yang Bopo bilang, kita ada sedikit rezeki untuk menyewa rumah ini.
Kalau begitu, ayo kita masuk.
Ternyata tidak terlalu besar ya.
Tapi tempat ini nyaman, Bupu.
Iya, Paman. Tempatnya cukup nyaman.
Bopo, aku ingin mandi.
Aku pamit pergi ke sungai ya.
Baik, Mas. Aku juga ingin mandi.
Tapi ingat Ari, kamu jaga baik-baik Anandia.
Baik, Bopo, terima kasih.
Ya sudah, kalian pergilah.
Biarkan Bopo yang siapkan makan malam.
Aryo menyembunyikan apa?
Aku ada sesuatu untukmu.
Sekarang pejamkan matamu.
Bagaimana Mas Aryo membuatnya?
Aryo selalu membuatku senang.
Lucu sekali ya, Mas.
Terima kasih banyak.
Aku berharap ingatanku segera pulih.